Jadi besok aku udah bisa belajar Al-Quran sama ibu.
Ya kan, Bu?
Yang penting itu kamu sekolah yang tinggi.
Terus jadi sarjana dan punya perusahaan besar kayak papa.
Iya kan, Pa?
Koper aku dimasukin ke mobil.
Oh iya, aku taruh di mobil semua ya, Mas.
Emang cocok jadi pembantu.
Pesan saya untuk ibu-ibu yang mendengarkan saat ini.
Jangan mendidik mereka dengan sifat buruk dan kekerasan.
Karena sesungguhnya dibalik itu semua.
Masih ada seorang ibu yang merindukan memiliki.
Anak, tapi tidak pernah dipercaya untuk memiliki keturunan.
Aku ini udah cukup kenyang.
Karena masakan enak kamu ini.
Tuh lihat coba perut aku nih.
Udah kayak hamil 5 bulan.
Harusnya aku yang hamil ya, Mas.
Aku sama sekali nggak ada.
Gak ada maksud untuk menyinggung kamu.
Aku tambah nasi lagi ya.
Nih, aku minta tolong.
Aku.

Jangan sampai generasi kamu berhenti cuma gara-gara aku mandul.
Aku itu udah cukup bahagia sama kamu.
Kita itu butuh anak, Mas.
Siapa yang nanti akan doain kita pada saat kita meninggal kalau bukan anak-anak kita?
Salma, kenapa sih kamu membicarakan hal ini terus?
Sama aku itu gak mau poligami.
Kalau gitu kita cerai aja, Mas.
Jadi Mas bisa dapetin istri yang bisa ngasih Mas anak.
Nisa.
Cantik.
Aku dan Anissa udah sepakat.
Kita berdua bersedia poligami secara rukun.
Demi keturunan keluarga kita.
Saya nikahkan kau dengan Anissa Rahmawati.
Dengan mas kawin seperangkat alat sholat dibayar tunai.
Saya terima nikahnya dan kawinnya Anissa.
Saya nikahkan engkau dengan Anissa Rahmawati.
Dengan mas kawin seperangkat alat sholat dibayar tunai.
Saya terima nikahnya dan kawinnya Anissa Rahmawati.
Saya nikahkan engkau dengan Anissa Rahmawati.
Dengan mas kawin seperangkat alat sholat dibayar tunai.
Saya terima nikahnya dan kawinnya Anissa Rahmawati.
Dengan mas kawin tersebut tunai.
Barakallahu.
Auzubillah.
Walam yakul lahu kufuwan ahad.
Ini semua kebutuhan kamu udah aku taruh dalam koper ya.
Oh iya, jagoan kita ini mau sarapan.
Ya udah ibu siapin ya.
pemannya harus banyak
Oh iya Rizky, Mama Nisa itu belum bangun ya?
Oh, kalau gitu biar aku bangunin dulu ya.
Aku udah selesai jilid 5 loh, Mah.
Jadi besok aku udah bisa belajar Al-Quran sama ibu.
Yang penting itu kamu sekolah yang tinggi.
Terus jadi sarjana dan punya perusahaan besar kayak papa.
sa berbakat dulu ya

Sa, aku berangkat dulu ya.
Dan kamu, jenderal di rumah ini.

Dan kamu sebagai jenderal harus.
Menjaga rumah ini dengan baik. Oke?
Siap Presiden Papa.
Ini 1 gram.
Koper aku dimasukin ke mobil.

emrol cucuk jadi pembantu
emrol cucuk jadi pembantu
emrol cucuk jadi pembantu
emrol cucuk jadi pembantu
Itu.
Gak apa.
Wow, luar biasa sekali ya cerita Bu Salma ini.
Aku kangen sama ibu.
Ibu ada di mana sih?
Masih bersama saya Fitri Natasha dari Damai FM.
Nah, sebelum kita menerima telepon berikutnya,
Aku punya lagu yang sangat bagus untuk kita renungkan bareng-bareng.
kita kembali ke rumahnya
Kita kasih kesempatan ya.
Suara Hati, Bu, selamat malam.
Anak kecil ya?
Ini Radio Damai FM.
Bukan taman kanak-kanak.
Aku mau ikutan suara hati ibu.
Boleh nggak, Kak?